Apa sesungguhnya World Economic Forum yang sukses mendatangkan ribuan bos perusahaan di perusahaan raksasa juga ya.
Termasuk juga pemimpin penting di seluruh dunia.
Tapi mengapa juga masih bergulir kritik pedas bahkan bersikap skeptis atas forum ekonomi dunia?
Saya akan bawa Anda lebih dekat mengenal World Economic Forum antara aksi dan kritik.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Jadi kalau Anda hari ini ramai sekali mendengar World Economic Forum, apa sesungguhnya itu yang akan kita bahas pada hari ini.
Dan yang menarik adalah ini dia.
Jadi dalam pertemuan WEF hari 2018 sebelumnya saya ingin memberikan penjelasan singkat saja bahwa World Economic Forum merupakan sebuah lembaga nirlaba.
Yang didirikan oleh Klaus Schwab, itu merupakan seorang profesor dari Universitas di Jenewa, Swiss.
Dan kemudian intinya adalah untuk mempertemukan banyak decision makers, kemudian juga top CEO dari seluruh dunia.
Untuk hadir ke sana untuk memperbincangkan seperti apa arah ekonomi di dunia.
Dan ternyata itu rutin dilakukan satu tahun sekali setiap bulan Januari.
Jadi di sana di pegunungan Alpen tersebut yang sangat dingin dengan salju mereka bertemu di sana.
Dan kita lihat untuk tahun ini apa yang paling menarik.
Temanya yang diusung pada tahun ini adalah Creating a Shared Future in a Fractured World.
Perpecahan. Jadi ada kata perpecahan di sini.
Mengapa perpecahan? Kita tahu dalam 2 tahun belakangan ketika
Inggris keluar dari Uni Eropa atau dikenal dengan Brexit.
Kemudian selanjutnya Brexit satu, kemudian kita lihat selanjutnya adalah ketika Donald Trump terpilih sebagai Presiden Amerika Serikat.
Mereka mengusung sebuah ide yang kontra dengan yang selama ini selalu digaung-gaungkan oleh negara kapitalis ya.
Negara maju, yaitu mengenai globalisasi.
Mengapa? Karena mereka ternyata mengusung sebuah tema proteksionisme.
Jadi mereka justru merasa tidak.
Ada manfaatnya mereka melakukan liberalisasi perdagangan karena mereka mengalami defisit untuk perdagangan misalnya.
Sehingga dua tema ini yang tampaknya ingin diusung oleh Davos, oleh World Economic Forum di Davos.
Agar menciptakan sebuah masa depan bersama di tengah perpecahan.
Jadi perpecahan seperti itu menurut para ataupun juga panitia Davos penting untuk dibicarakan.
Seperti apa persamaan itu bisa dihimpun sehingga ekonomi global tetap berjalan stabil.
Ya. Dan.
Yang menarik lagi pada tahun ini juga akan untuk pertama kali dalam sejarah akan membahas tentang kesenjangan di dunia.
Kesenjangan pendapatan tentunya, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin, makin muncul banyak miliarder baru.
Tapi yang miskin juga makin susah untuk bisa makan, untuk bisa punya rumah, untuk mendapatkan gizi yang cukup.
Dan itu selalu disinggung bahwa Davos terlalu elit.
Jadi sering disebutkan bahwa Davos adalah tempat berkumpulnya elit ekonomi.
Mereka tidak menyentuh sendi-sendi yang paling krusial dalam pertumbuhan ekonomi.
Tidak dinikmati oleh seluruh masyarakat lebih merata begitu.
Jadi hanya dinikmati oleh kaum-kaum elit ekonomi saja.
Bos makin kaya, makin naik kekayaannya sebagai top billionaires di dunia.
Tapi sementara yang bawah makin terkikis peluang mereka untuk memperbaiki kualitas kehidupan.
Lalu kita lihat ada lagi yang menarik adalah yang dekat dengan kehidupan kita sehari-hari.
Kalau kita lihat sering menggunakan smartphone, selfie, belanja online.
Kemudian menjadi YouTuber dan mendapat pendapatan.
Itu adalah sebuah hasil dari revolusi digital.
Ataupun dalam bahasa Inggrisnya biasanya agak rasa bahasanya agak beda ya.
Jadi adalah Industrial Revolution 4.
Jadi itu adalah revolusi industri terbaru dan disrupsi digital yang akan terjadi.
Artinya apa? Mereka akan bahas lebih spesifik.
Dampaknya seperti apa? Seperti apa shifting yang terjadi?
Masyarakat nggak belanja langsung lagi, tapi melalui online.
Masyarakat nggak ke bank lagi untuk melakukan transaksi.
Ekonomi, tapi cukup dengan payment gateway hanya di smartphone saja.
Seperti apa peluang pekerjaan itu akan dibahas juga dalam pertemuan World Economic Forum di sana.
Dan ada dua lagi tokoh yang penting untuk kita lihat.
Kami sudah informasikan sebelumnya.
Narendra Modi kali ini mendapat kesempatan untuk memberikan pembukaan.
Ataupun juga memberikan sambutan pembukaan ya.
Kita lihat dalam World Economic Forum di sana dari Asia.
Kita tahu tahun lalu adalah China ataupun Tiongkok ya.
Xi Jinping hadir di sana.
Dan tahun ini ternyata Narendra Modi, salah satu juga negara dengan ekonomi yang cukup diperhitungkan di Asia ya.
Lalu kemudian kehadiran Donald Trump.
Donald Trump menjadi presiden Amerika Serikat pertama setelah 2 dekade ya.
Pertama, setelah 2 dekade pada tahun 2000 terakhir Bill Clinton hadir di sana.
Ronald Reagan pernah juga tapi melalui video.
Jadi artinya Trump akan hadir di sana.
Ini yang menarik.
Ini adalah ide yang diusung oleh Trump, sementara Davos ataupun WEF itu.
Sangat global pemikirannya.
Tapi akan hadir tokoh proteksionisme di sana dengan kontroversialnya dia menghentikan NAFTA.
Kemudian dia keluar dari Trans-Pacific Partnership.
Kemudian juga keluar dari Paris Agreement.
Tokoh kontroversial ini akan hadir di elit ekonomi yang hadir di World Economic Forum.
Dan kita akan lihat seperti apa hasil tindakan Trump tersebut.
Saya spesifik ke kesenjangan dunia ya.
Kesenjangan dunia ini juga tidak lepas dari Indonesia, salah satu negaranya.
Walaupun kita sudah memperbaiki.
Sedikit indeks koefisien Gini ataupun ketimpangan kesejahteraan.
Tapi ini penting untuk kita bisa merefleksikan kebijakan apa yang akan dilakukan.
Karena Presiden Jokowi juga salah satu program unggulannya adalah memperbaiki hal tersebut.
Anda bayangkan kalau ada 1 miliar US dollar misalnya.
Jadi 820 juta US dollar sendiri itu dikuasai oleh.
Jadi gak adil banget gitu hidup ini.
Kalau misalnya kekayaannya segini banyak ya paling nggak 50 gitu ya.
Kita kan juga 50-nya itu dibagi dengan pendapatan menengah, bawah dan lain sebagainya.
Jadi nggak dinikmatin gitu loh.
Dan ternyata selain itu harga 40 ataupun harta 42 orang terkaya di dunia.
Ini dari Oxfam sumbernya.
Kita lihat adalah 3,7 miliar orang gitu ya.
Jadi 42 orang terkaya di dunia.
Jadi 42 orang kaya, orang terkaya di dunia, kekayaan itu kalau kita komparasi, kita buat analogi, itu sama dengan 3,7 miliar orang di dunia gitu.
Jadi harta saya dihitung ke situ gitu ya.
Kita lihat karena ini 42 orang kaya, jadi menarik.
Nanti kita akan lihat.
Seperti apa Davos akan membahas mengenai isu kesenjangan ini?
Dan tapi World Economic Forum juga pernah mencatatkan sebuah sejarah ya.
Bahwa mereka juga pernah berbuat, kita lihat pada tahun 1988 misalnya terjadi kesepakatan antara Yunani dan Turki untuk berhenti untuk berperang.
Kemudian juga pada tahun 1994 misalnya Israel dan Palestina menaikkan draft gencatan senjata.
Dan kemudian kita lihat juga sempat memerangi, sepakat memerangi HIV, TBC, dan malaria.

Ini adalah mengenai keterbukaan informasi.
Ya, jadi pajak itu pada tahun 2018 Indonesia akan menjadi bagiannya.
Kita tahu dibocorkan misalnya Panama Papers dan lain sebagainya.

Masuk ke dalam.
Juga ada ya terhadap World Economic Forum, bahkan ada yang menyebutkan the fat cat in the snow misalnya oleh salah satu musisi yang menyindir dengan sangat satir gitu misalnya.
Bahwa pertemuan itu adalah orang-orang dengan kantong tebal yang bertemu di sebuah puncak gunung es di Swiss misalnya.
Kemudian kita lihat lagi bagaimana Samuel P. Huntington yang merupakan akademisi yang menyebutkan manusia global tanpa ikatan nasionalisme yang menganggap pemerintah di semua negara sebagai.
Fasilitator kepentingan mereka hanya berhenti di sini, kepentingan mereka gitu.
Jadi mereka hadir untuk kepentingan mereka aja gitu.
Dan perkumpulan elit global misalnya Donald Trump, Presiden Amerika Serikat. Tapi paling tidak kita akan update hingga 26 Januari 2018 nanti.
Januari apa hasilnya karena tim ekonomi kabinet pemerintah Jokowi juga hadir di sana.
Kita lihat apakah itu akan menjadi refleksi kebijakan Presiden Joko Widodo pasca beberapa timnya pulang dari World Economic Forum yang digelar di Davos.